Polisi masih terus melakukan pemeriksaan secara estafet terhadap sejumlah saksi terkait kasus joki vaksin di Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan.
Sementara itu, sang joki vaksin mengaku sudah 17 kali divaksin.
Hingga Rabu siang, penyidik unit Tipiter Satreskrim Polres Pinrang, Sulawesi Selatan.
Telah merampungkan pemeriksaan terhadap 9 saksi kasus joki vaksin yang videonya viral di media sosial.
Dari keterangan para saksi yang merupakan pengguna jasa sang joki vaksin.
Terungkap jika para saksi ada yang menawarkan diri dan ditawari oleh Abdurrahim.
Untuk digantikan menjalani suntik vaksinasi COVID-19.
Polisi masih akan memeriksa enam saksi lainnya terkait kasus ini.
Abdurrahim juga telah meralat pernyataannya terkait jumlah suntikan vaksin COVID-19 yang telah masuk ke tubuhnya.
Ia mengaku sebenarnya telah mendapatkan suntik vaksinasi sebanyak 17 kali.
Masing-masing 16 suntikan di lengan kiri dan satu suntikan di lengan kanan.
Yang pernyataan sebenarnya itu 17, karena pernyataan sebelumnya saya pernah mengatakan 16.
Malamnya itu baru saya ingat satu orang lagi, jadi 17 totalnya.
Jenis vaksinnya saya tidak tahu.
Cuma satu vaksin yang jenis vaksin yang saya kenal itu yaitu Sinovac. Sinovac.
Sementara itu, Dinas Kesehatan Provinsi Sulawesi Selatan sudah turun langsung untuk melakukan pengambilan sampel darah.
Dan Urin Abdurrahim pada Senin malam di Mapolres Pinrang.
Selain itu, mereka juga melakukan tanya jawab dengan Abdul Rohim.
Seputar kondisi dirinya setelah menerima vaksin hingga 17 kali.
Hasilnya akan kita beritakan setelah dilakukan proses klarifikasi.
Interogasi, investigasi terhadap yang bersangkutan.
Saya telah melakukan vaksinasi 14 kali, 14 orang.
Orang pengganti vaksinasi.
Adapun suntikan yang saya disuntikan 16 kali.
Upah yang diberikan kepada saya itu antara 100 sampai 800 ribu.
Sebelumnya, video pengakuan Abdul Rohim, warga Kabupaten Pinrang yang mengaku menjadi joki vaksin, menggemparkan jagat maya.
Ia mengaku sudah mewakili 14 orang untuk divaksinasi COVID-19.
Dan menjadi joki vaksinasi selama 3 bulan terakhir.
Ia mengaku dibayar antara Rp100.000.
Rupiah hingga Rp800.000.
Tim Liputan, CNN Indonesia.